Panitia khusus angket KPK akan memanggil Badan Pemeriksa Keuangan untuk mengklarifikasi data temuan terkait penggunaan anggaran KPK.
Salah satu poin yang mendasari usulan angket KPK adalah temuan BPK yang mengindikasikan penyimpangan anggaran KPK.
Pansus angket KPK juga berencana menemui napi koruptor di Lapas Sukamiskin, Bandung untuk menggali informasi selama proses penyidikan di KPK.
Tidak hanya itu, surat panggilan kedua kepada Miriam S. Haryani rencananya akan segera dikirim ke KPK. Kita berkaitan akan menanyakan mengenai audit BPK terkait lembaga KPK. Jam 1 siang besok hari Selasa, Pansus akan dipimpin oleh Pak Agun akan bertemu dengan Ketua BPK.
Kemudian tanggal 6 nanti akan ada dua kunjungan kita ke Lapas Sukamiskin dan Lapas Wanita Pondok Bambu. Pak Agun akan memimpin ke Sukamiskin, Bu Risa akan memimpin ke Pondok Bambu. Dan untuk informasi terkini terkait dengan rapat pansus hak angket terhadap KPK,
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, ada Akbar Junisa Surya yang memantau bagaimana jalannya rapat hak angket tersebut sepanjang hari ini.
Selamat malam Akbar, dari yang Anda pantau sejak tadi begitu terkait dengan rapat pansus hak angket KPK ini,
Apalagi kemudian perkembangan terbaru yang dihasilkan dari rapat pansus hak.
KPK. Ya, selamat malam Reinhard. Memang hari ini Pansus Hak Angket KPK kembali melanjutkan kerja mereka dan menggelar rapat pada siang tadi pada pukul 1. Namun rapat hanya berlangsung sebentar saja dan dilakukan secara tertutup. Artinya ini berbeda dengan rapat-rapat sebelumnya yang dilakukan secara terbuka, di mana pada rapat sebelumnya Pansus Angket KPK mengundang sejumlah pihak untuk dimintai pandangannya dan juga informasinya terkait dengan kinerja KPK.
apa perkembangan terbaru yang dihasilkan dari rapat pansus hak angket kpk

KPK di DPR. Tak hanya itu juga, angket KPK atau pansus angket KPK ini juga rencananya akan mengundang sejumlah ahli dan pakar seperti pakar tata negara yaitu Profesor Yusril Ihza Mahendra dan juga pakar-pakar yang pada waktu itu turut membidani lahirnya KPK dengan Undang-Undang KPK nomor 30, di mana dalam keterangannya ataupun dalam

Nah, inilah salah satu poin yang nantinya akan digali oleh Pansus Angket KPK ketika menghadirkan ahli tata negara untuk melihat kedudukan KPK sebagai lembaga dalam tata negara di Indonesia.
Apakah memang KPK merupakan lembaga yang tidak bisa atau menjadi objek dari hak angket di DPR atau justru ini bisa menjadi salah satu objek untuk diangketkan.
Untuk pakar-pakar lain yang akan dimintai keterangannya adalah pakar-pakar yang membidani.
Lahirnya KPK ini akan diberikan waktu untuk memberikan pandangannya terkait kinerja KPK dari mulai dilahirkan pada waktu itu hingga pada tahun 2017 ini.
Apakah kinerja KPK dalam hal penyelidikan dan juga penyidikan ini sudah berjalan sesuai dengan aturan yang diatur dalam Undang-Undang KPK dan juga standar operasional prosedur yang mengatur tentang KPK tersebut.
Baik, Akbar, ini kan kalau kita lihat dari hasil rapat pansus tadi begitu agak melebar kemudian kerja dari tim pansus ini.
Tidak lagi kemudian ngotot untuk memanggil Miriam S. Haryani, tapi juga kemudian melebar ingin bertemu dengan BPK misalnya atau bertemu dengan napi koruptor begitu.
Apa sebenarnya tujuan dari Pansus, Akbar, terkait dengan adanya rencana untuk bertemu dengan BPK besok misalnya?
Ya, memang sebenarnya kalau kita lihat dari agenda kerja Pansus Angket KPK di DPR ini.
Kalau saya katakan bila mereka ingin bertemu dengan BPK, kemudian mereka mengundang para ahli dan juga pakar.
Sebenarnya ini belum keluar dari track.
Pansus angket KPK tersebut, di mana BPK ini merupakan salah satu lembaga yang menjadi dasar ketika DPR memberikan atau mengusulkan hak angket terhadap KPK.
Di mana salah satu poin adalah temuan BPK terhadap 7 indikasi penyimpangan anggaran oleh KPK.
Dan pemanggilan terhadap Miriam S. Haryani juga akan tetap dilakukan oleh Pansus Angket KPK, di mana pemanggilan kedua nanti akan segera dilakukan oleh Pansus Angket KPK.
Dan dikirimkan surat terhadap KPK.
Dan bila nanti dalam panggilan kedua tidak hadir dan panggilan ketiga juga tidak hadir, tentu Pansus Angket KPK akan menempuh langkah lain, yaitu pemanggilan paksa dengan meminta bantuan dari institusi kepolisian.
Dan rencananya juga Pansus Angket KPK nanti akan bertemu dengan Wakapolri untuk membicarakan prosedur pemanggilan paksa apakah bisa dilakukan dan bisa dibantu oleh institusi Polri tersebut.
Di mana dalam hal ini kepolisian sudah menunjuk Wakapolri untuk menjadi kepala.
Tim untuk bertemu dengan Pansus Angket KPK. Artinya harus ada jalan tengah antara DPR, kepolisian dan juga KPK ketika nantinya Pansus Angket KPK jadi melakukan pemanggilan paksa terhadap Miriam S. Haryani.
KPK sendiri hingga saat ini masih bersikukuh tidak bisa menghadirkan Miriam S. Haryani di dalam pansus angket KPK karena statusnya saat ini Miriam S. Haryani sudah menjadi tersangka dalam kasus pemberian keterangan palsu.
Dan bila dihadirkan dalam pansus angket KPK, menurut KPK.
Sendiri ini akan menjadi contempt of justice atau akan mengganggu jalannya penegakan atau jalannya penyidikan. Dan DPR sendiri beranggapan bahwa dengan alasan KPK tersebut justru KPK mengganggu sistematis dari parlemen atau DPR, di mana ketika pansus angket ini sudah memanggil atau ingin memanggil seseorang untuk dimintai keterangannya, ini tidak boleh dihalangi dan harus dihadirkan.
Di mana ada sistem 3 kali panggilan.
Panggilan pertama, kedua, dan ketiga.
Ketiga nanti tidak hadir juga, maka pansus angket KPK bisa memanggil secara paksa dengan dibantu dengan aparat kepolisian.
Ini yang nantinya akan dicari supaya tidak menabrak prosedur, baik prosedur di DPR, kepolisian dan juga KPK agar tidak ada kisruh antara tiga lembaga negara tersebut. Reinhardt.
Baik, terima kasih Akbar Junisa Surya, koresponden CNN Indonesia.